Musim hujan telah tiba, sejumlah antisipasi harus dipersiapkan oleh para pengguna kendaraan bermotor.
Mengingat kondisi jalanan yang licin dan banyaknya genangan air dapat membahayakan para pengendara.
Kondisi jalanan yang licin dan banyaknya genangan air menjadi hal yang harus diperhatikan oleh para pengendara di musim hujan.
Ada baiknya para pengendara roda 2 maupun roda 4 mempersiapkan kondisi kendaraan mereka sehingga bisa terhindar dari kerusakan maupun bahaya.
Untuk kendaraan roda 4, ada beberapa piranti yang harus dipastikan berfungsi dengan baik.
Di antaranya rem, lampu mobil, hingga kondisi ban yang harus memiliki tekanan udara normal untuk menghindari risiko tergelincir.
Hal penting lainnya menyangkut visibilitas saat berkendara yang biasanya terganggu akibat turunnya hujan.
Balik lagi ke visibilitas driving, tentunya kondisi karet wiper itu harus oke.
Dalam arti kata menghapus.
Air secara benar dan tidak ada sisa.
Kondisi karet wiper yang bagus tentunya harus terpasang ya.
Terus disarankan untuk memakai cairan fluida wiper khusus.
Untuk menghapus sisa-sisa debu atau ada minyak di kaca.
Yang paling utama sih di karet wipernya, karet wiper harus dalam kondisi bagus.
Untuk kendaraan roda 2, sistem pengereman dan kelistrikan menjadi hal utama.
Yang harus diperhatikan.
Pastikan kop atau tutup busi motor terpasang sempurna.
Sehingga tidak terjadi kebocoran yang bisa mengakibatkan air masuk ke mesin.
Dan membuat mesin konslet ketika berkendara saat hujan.
Sementara bagi pengendara yang terpaksa harus menerjang banjir,
Sejumlah tips juga bisa dilakukan agar motor tidak mati mendadak.
Kalau cari aman ya mendingan berhenti dulu aja, jangan diterjang.
Tapi kalau misalnya udah terlanjur masuk gitu, udah.
Masuk air gitu ya istilahnya.
Usahakan si gasnya konstan, jangan dikurangin.
Paling hanya main di rem aja gitu.
Kenapa seperti itu?
Karena kalau misalnya laju kendaraannya melemah.
Atau agak berkurang kecepatannya.
Itu air bisa masuk ke dalam knalpot.
Pengguna kendaraan pun memiliki antisipasi yang berbeda-beda.
Baik dalam mempersiapkan kendaraan maupun ketika berkendara di musim hujan.
Hati-hati aja, hati-hati dalam.
Berkendara, perhatikan juga karena pandangan mungkin agak kurang ya.
Kalau hujan jadi wiper AC gitu.
Pertama sih bawa motornya jangan terlalu cepat.
Ban juga harus diperhatiin.
Sama ya apa yang baru, ada yang buat hujan, ada yang buat kering kan.
Sama ini sih kan lagi rame nih sekarang jas hujan yang panjang tuh.
Kelibet, makanya jas hujan paling yang kayak gini aja.
Tetap kondisi kendaraan.
Ya, ban itu harus bagus lah ya, harus sesuai dengan standar.
Kemudian juga rem, karena kan kita sering rem.
Selain melakukan persiapan,
Tak ada salahnya jika pengendara juga rutin melakukan servis kendaraan.
Agar kendaraan tetap bisa bekerja optimal saat musim hujan.
nah sekolahga aku disini
pada hari hari ibu bulu
ada alemanya semak black now aku mau bilik
jangan negoti campurin
aku gakut tuh bikini youtubers
jadi ga apa apa